Membuat murka Allah. Ya, jarang sekali disadari bahwa inilah yang justru mengundang murka Allah.
Allah menurunkan. Allah Akbar. Wir. Allah Akbar.
allah aku ingin melakukan apa apa
Kan pelecehan terhadap budaya Nusantara dan pelecehan terhadap umat beragama, yaitu umat agama.
Hindu yang ada di Lumajang, di mana di dalam.
Tindakan tersebut itu sangat-sangat membuat masyarakat kita yang sudah rukun, sudah damai.
Berdampingan menjadi merasa terganggu kedamaian itu.
Jadi terkait video viral yang menendang seperti saji di
Lumajang itu saat ini kami sudah membentuk tim untuk mencari ya.
Pelaku atau yang ada di video tersebut. Nah, tim sudah dibentuk untuk melakukan pencarian.
Kemudian juga kami koordinasikan juga dengan cyber, ya kan, untuk mencari tahu.
Mungkin dari data yang menaikkan berita itu kan kita bisa dapatkan.